Rumah Sakit Darurat COVID-19 di Galang, Kepulauan Riau resmi beroperasi.
Untuk tahap awal, rumah sakit ini akan menyediakan 250 tempat tidur.
Rumah sakit darurat COVID-19 ini diresmikan oleh Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1.
Laksamana Madya Yudo Margono.
Di lokasi sudah terlihat belasan ambulans dan sejumlah tenaga medis.
Dari tiga zona yang dibangun, zona yang berisi bangunan observasi dan karantina telah rampung dikerjakan.
Sementara sejumlah peralatan medis telah terpasang di ruangan isolasi, ICU, dan karantina.
Menurut keterangan Kepala Rumah Sakit COVID-19 Pulau Galang, Kolonel Khairul Ihsan Nasution,
Rumah sakit ini menyediakan 3 klaster, yakni klaster orang tanpa gejala, klaster pasien dalam pengawasan,
dan klaster icu untuk pasien covid sembilan belas

dan klaster pasien dalam pengawasan
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini di sana kita telah tersambung dengan jurnalis Transmedia,
Ada Agus Siswanto.
Selamat sore, Agus, ini dinyatakan telah resmi beroperasi Rumah Sakit Galang di sana.
Siapa saja yang akan diperbolehkan berobat ke sini?
Dan hingga saat ini apakah sudah
Tersedia perlengkapan medis yang memadai.
Dan apakah sudah ada pasien yang dirujuk ke rumah sakit itu?
Ya, benar sekali.
Pada tanggal 6 April 2022.
Persisnya tadi sekitar jam 15.00 WIB.
Langsung diresmikan oleh Panglima.
Gabungan Satuan Wilayah Pertahanan 1.
Yaitu Bapak Yudo Margono.
Peresmian ini dilakukan dengan seremonial dengan membuka tirai.
Langsung bertuliskan Rumah Sakit Darurat COVID-19 Pulau Galang.
Terkait masalah fasilitas.
Panglima sendiri sudah meninjau langsung tadi dengan berbagai muspida.
Berbagai fasilitas sudah tertata dengan baik dan rapi.
Termasuk di zona A.
Di situ ada ruangan isolasi atau ICU.
Ada sebanyak 20 ruangan isolasi.
Semuanya sudah dilengkapi dengan peralatan medis yang cukup baik dan sempurna.
Nah, sementara juga ruangan observasi yang ada di belakang yang tidak jauh dari zona A.
Juga.
ada juga tertata terapi
Termasuk juga fasilitas para medis seperti dokter dan perawat.
Ada 260 saat ini memang.
Bangsal yang disiapkan ataupun kamar yang disiapkan.
Khususnya di ruang isolasi maupun di ruang observasi.
Sejauh ini memang tidak ada kendala.
Karena operasional daripada rumah sakit ini dimulai rencananya besok ya.
Besok mulai ada penerimaan-penerimaan.
Namun tadi kita sudah sempat menyampaikan kepada Panglima.
Apakah langsung sudah ada pasien?
Mungkin dari Jakarta.
Sejauh ini memang tidak ada informasi pasien.
Justru Panglima berharap ya kalau bisa.
Rumah sakit ini tidak ada diisi pasien-pasien COVID positif.
Demikian rekan Aldi.
Agus, bagaimana dengan kesiapan tenaga medis di sana?
Yang tentu ini paling menjadi hal yang paling krusial.
Begitu ada di Rumah Sakit Darurat Galang ini.
Kesiapan tenaga medis, kemudian juga perlengkapan medis.
Dan juga alat pelindung diri.
Apakah ini sudah benar-benar tersedia?
Sehingga benar benar bisa beroperasi besok dengan maksimal.
Ya, memang secara jelas tadi Panglima Yudo Margono menyampaikan.
Terkait tenaga medis, ada 261 tenaga medis.
Baik dari para dokter, baik dari para perawat.
Maupun para pendukung-pendukung tenaga medis lainnya.
Nah, terkait alat pelindung diri atau APD,
Juga sudah lengkap ya, artinya tidak ada kendala sejauh ini.
Untuk pengoperasionalan Rumah Sakit COVID-19 Pulau Galang, Aldi.
Baik, Agus, kita sama-sama berharap agar adanya
Sakit Darurat Pulau Galang ini bisa menekan.
Dan juga bisa benar benar memberikan efek yang positif.
Bagi kasus COVID-19 yang ada di dalam negeri.
Agus, jurnalis Transmedia melaporkan dari Kepulauan Riau.